Satu persatu kendaraan mewah yang tengah melintas di ruas Jalan Buperta Cibubur, Jakarta Timur ini
Dirazia petugas kepolisian lalu lintas bersama petugas Dinas Pajak Daerah Pemprov DKI Jakarta dan TNI Rabu siang.
Dari razia ini sebanyak 50 kendaraan mewah kedapatan belum membayarkan pajak.
Sementara pengemudi yang belum bisa membayarkan pajaknya langsung diberikan sanksi tilang di tempat.
Petugas langsung mengarahkan pengemudi untuk membayarkan pajak di loket yang sudah disiapkan.
Baik, razia ini dilaksanakan dalam rangka tertib administrasi untuk peningkatan penerimaan pajak kendaraan bermotor.
Jakarta Timur. Berdasarkan data masih banyak wajib pajak yang belum bayar pajak kendaraannya.
Apabila kami ketemukan yang belum bayar pajak, maka kami minta agar bayar di tempat.
Ini pajaknya abang lengkap nggak?
Bank juga kan rakyat.
Siap. Sebenarnya harus bayar pajak juga ya.
Memperbaiki jalan kan dari kita-kita juga.
Sementara itu menurut Kanit Samsat Jakarta Timur,
Dalam razia ini petugas juga menemukan 10 kendaraan yang plat nomornya tak sesuai dengan STNK.
Petugas langsung memberikan sanksi tilang kepada pengemudi.
Terkait pemalsuan plat nomor kendaraan ini,
Ada satu unit mobil dibawa ke Satwi Lantas Jakarta Timur untuk pemeriksaan lebih lanjut.